Nama saya.
di sana langsaku berdiri berjalan

Nama saya Kunta, saya mau cita-cita jadi polisi.
Nama saya Aida, saya cita-cita tentara.
Nama saya Remi. Cita-cita saya menjadi dokter.
Memupuk asa dalam keterbatasan, membangun budaya di tengah beragam tantangan.
Literasi menjadi kata kunci mengabdikan diri, memajukan negeri.
Inilah cerita para pendobrak keterbatasan di perbatasan.
Indonesia.
Selaku.
mengabdi kepada ibu pertiwi
Mengabdi kepada Ibu Pertiwi.
Dapat dilakukan dengan banyak cara.
Mengembangkan budaya literasi menjadi salah satunya.
Namun bagaimana jika mengenal aksara masih menjadi sebuah hal yang teramat mewah?
Kabupaten Belu terletak paling timur dari Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Kabupaten ini berbatasan langsung dengan negara tetangga Timor Leste.
Letaknya yang berada di wilayah terluar Nusantara.
Terkadang kerap menjadi pemakluman atas segala keterbatasan yang dihadapi.
Abraham Duka namanya. Pria ini sudah belasan tahun menjadi abdi negara.
Sebagai Bayangkara Pembina Keamanan dan Ketertiban Masyarakat di bawah Komando Polres Belu, Polsek Kakuluk Mesak.
Desa Kabuna dipercayakan padanya untuk dibina.
Saya berpikir dari sudut literasi, dari program literasi, karena saya melihat kondisi wilayah saya bertugas.
Banyak anak-anak yang sangat kekurangan dari berbagai sisi.
Ada yang putus sekolah, ada yang orang tua tidak mampu, bahkan keadaan wilayah yang tidak ada listrik sama sekali.
Dan mereka sangat kurang dari berbagai segi informasi.
Mengakses pendidikan formal yang baik pun sulit.
Abraham yang lebih akrab disapa Bram ini.
Menyulap sepeda motor dinasnya menjadi sarana transportasi pembawa buku untuk disebarkan ke titik-titik desa binaan.
Dengan sedikit modifikasi, Bram mengitari setiap sudut desa dan menebarkan virus gemar membaca.
Bukan hal yang mudah bagi Abraham untuk mengajak anak-anak mengenal baca dan tulis.
Kebanyakan dari mereka masih lebih memilih bermain.
Butuh waktu dan pendekatan khusus agar anak-anak memahami pentingnya belajar membaca.
Data Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan pada Agustus 2019 menunjukkan.
Nusa Tenggara Timur masuk dalam enam wilayah padat buta aksara sebesar 5,24%.
Dan menempati posisi ketiga untuk daerah padat buta aksara tertinggi di Indonesia.
Setelah bermacam upaya yang dilakukan, Abraham kini berhasil mendirikan rumah baca.
Hasil bantuan dari warga setempat di Desa Kabuna.
Rumah baca yang terletak di Dusun Salala menjadi lokasi titik kumpul belajar.
Bangunannya tak terlalu besar, namun cukup menampung semangat anak-anak yang menembus langit ini.
Abraham biasa menemani mereka belajar.
Mulai dari mengenal huruf, mengeja kata, mendongeng, berhitung, hingga menyanyi.
Jam 3 sore. Jam 3 sore dengan siapa saja? Teman-teman. Teman-teman dari dekat rumah kah? Dekat. Dekat rumah. Dikasih ajar apa saja kalau di sini, Aero? Belajar.
Baca, menulis, menyanyi.
YouTube. Siapa yang kasih ajar?
Pak Polisi. Pak Polisi. Airo senang nggak tidak ada Pak Polisi di sini? Senang. Kenapa? Karena.
Pak Polisi baik.
Empat atau lima begini.
Begitu. Dengan siapa?
Dengan adik-adik dong.
Dengan adik-adik? Ya. Belajar apa saja di rumah baca itu? ABCD, atau baca buku, atau menyanyi.
Menyanyi itu senam hati.
Di rumah baca ini Abraham dibantu Francisca Supranti, warga setempat yang terinspirasi dengan kegigihan Abraham.
Kewajiban Abraham untuk berpatroli di berbagai titik setiap hari membuatnya tak selalu bisa menemani anak-anak belajar.
Pada Fransiska lah Abraham menitipkan tugas.
Senang sekali dan kami merasa bersyukur karena ada seseorang yang ini punya inisiatif untuk membuka taman buku bacaan di sini.
Sehingga anak-anak di sini bisa membaca dari sedikit demi sedikit.
Sekitar pukul 3 sore, biasanya anak-anak sudah mengantre di depan rumah baca.
Tak hanya itu, terkadang beberapa orang tua juga datang untuk ikut belajar.
Dengan segala kesederhanaan, rumah baca ini menjadi sebuah nafas baru di dusun yang kerap kesulitan air ini.
Tak selesai di sana, Abraham masih punya rumah baca lain di desa.

Di mana warganya memberi perhatian penuh.
Pada proses belajar membaca dan menulis.
Dibandingkan dengan dusun lain, Dusun Bau Tasik masih jauh dari sejahtera.
Di sini selain lokasi dusunnya yang begitu jauh dari gedung sekolah, warganya bahkan belum tersentuh listrik.
Kala Abraham datang melakukan pendekatan dengan buku, warga pun menyambut dengan begitu bersemangat.
Kemarin waktu saya ke sini, Bapak RT dengan Bapak Antonio tanya tentang buku pertaniannya. Iya.
Ini ada buku pertanian ya.
Cara tanam bawang merah.
Ketika kita hadir dan memanggil anak-anak, sulit sekali untuk mereka hadir.
Mereka lebih senang bermain, tapi ketika kita panggil satu-satu, kita arahkan, ketika dia dapat bacaan yang baik sesuai dengan standar umurnya.
Dia senang melihat, walaupun hanya melihat gambar, dia menjadi senang dan menjadi satu hiburan baru, termasuk orang-orang tua juga.
Antusias orang tua tinggi.
Karena di sini listrik tidak ada, televisi pun tidak ada, apalagi internet, apalagi gadget.
Tidak punya sama sekali, hiburan pun tidak ada sama sekali.
Jadi buku-bukulah hiburan mereka saat ini.
Abraham begitu melebur dengan warga. Orang tua pun ikut serta dalam gerakan literasi.
Bagi Abraham, sangat penting bagi anak-anak desa bisa membaca agar menjadi mandiri.
Upaya Abraham disambut baik. Warga pun turut serta membangun rumah baca sebagai tempat belajar.
Dia datang, dia kasih tahu ini pondok ini yang belakang ini masih rusak.
Ini bilang coba anak-anak di sini banyak.
Kita harus berupaya supaya kasih.
Semen, buku, supaya besok-besok anak-anak bisa belajar.
Di Atambua, khususnya di wilayah-wilayah terdekat dengan
Batasan, menebar semangat berliterasi bukan perkara sederhana.
Berjuta tantangan pun dihadapi Abraham.
Bagi Abraham, mengenalkan asal literasi merupakan salah satu cara.
Untuk membantu mengurangi gangguan keamanan yang timbul di desa binaannya, Desa Kabuna.
Sembari mengajar membaca, di situlah Abraham juga menyisipkan pesan keamanan dan ketertiban masyarakat.
Di samping itu, warga dan pemuda yang bisa membaca secara otomatis akan lebih sadar terhadap hukum. Mereka langsung Ternyata orang-orang bakal menyasar besok pagi.
Begitu, mari kita ikut aliran ini. Target saya anak-anak sejak dini sadar hukum. Jadi ke depannya pikiran-pikiran mereka itu sudah kita rubah, kita perbaharui, kita intinya paham tentang hukum sejak kanak-kanak.
Jadi ketika mereka besar, mereka mengerti dan tidak asal berbuat sesuatu melanggar hukum.
Kehadiran Abraham di desa Kabuna bagai pelita di kegelapan. Begitu mencerahkan.

Abraham, memberdayakan masyarakat desa Kabuna tak semata-mata hanya kewajiban tugas.
Sebagai seorang Bhayangkara pembina keamanan dan ketertiban masyarakat.
Melainkan juga panggilan hati sebagai sesama manusia.
Abraham selalu siap sedia kapan pun jika warga membutuhkan bantuan.
Tak hanya itu, ketulusan Abraham juga amat kentara.
Mendapati anak didiknya sakit, Abraham tak segan menjenguk.
Ia memastikan anak didiknya segera sehat agar dapat kembali belajar bersama di rumah baca.
Atas kerja keras dan keikhlasannya berbagi semangat literasi, Abraham memperoleh penghargaan.
Langkahnya pun makin tak kenal surut.
Semakin banyak yang ingin ia lakukan untuk memberi harapan baru bagi warga Desa Kabuna.
Setali tiga wang dengan Abraham.
Masih dari penghujung Nusa Tenggara Timur.
Seorang anggota Polri juga tak kalah besar perjuangannya dalam memberdayakan desa binaan.
Jadi awalnya memang saya melihat kondisi masyarakat yang SDM-nya masih tergolong rendah.
Kehidupannya masih pas-pasan.
Pendidikannya memang banyak yang tidak.
Sekolah. Pada akhirnya saya berpikir untuk membentuk.

Jadi pada tanggal 11 Oktober tahun

Saya bentuk komunitas Buta Aksara itu.
Saya ajak semua masyarakat Desa Kinibibi.
Ibu-ibu, bapak-bapak, ada yang anak-anak.
Untuk datang sekolah.
Kresna Ola, ia akrab disapa.
Juga bertugas sebagai Bayangkara Pembina Keamanan dan Ketertiban Masyarakat di Polsek Kakuluk Mesak.
Desa Kenebibi yang sudah 5 tahun ia bina.
Warganya juga pernah menyandang buta aksara.
Sebanyak 90% warga desa merupakan pengungsi ex Timor Timur.
Yang menyelamatkan diri ke Indonesia.
Saat pertama kali Kresna tiba di desa Kenebibi,
Ia memutuskan mengajar warga desa agar mengenal huruf.
Saat itu Kresna belum memiliki lokasi yang tepat untuk mengajar.
Namun melihat semangat warganya begitu besar.
Ia pun mengajar di bawah pohon, berbekal papan tulis.
Bahkan masing-masing warga harus membawa kursi sendiri.
Kehangatan yang ditawarkan seorang Kresna Ola sebagai petugas Polri.
Membuat warga desa Kenebibi tergerak.

Kresna Ola menjadi contoh yang tepat. Jatuh bangun Kresna.
Mengajak warga untuk mengenal aksara pun akhirnya berbuah manis. Jika sebelumnya harus
Belajar di bawah pohon.
Ini sudah berdiri bangunan yang disebut dengan Rumah Merah Putih. Sarana yang menunjang aktivitas belajar.
Mengajar warga desa Kenebibi. Di Rumah Merah Putih, Kresna menyisihkan

Saya tidak hitung, tapi dari tahun 2016 sampai tahun 2018 itu.
Tahun berjalan itu sudah 100 lebih warga Desa Kinbibie ikut buta aksara itu.
Jadi kita sekolahnya hanya pengenalan abjad, ajarin membaca, menulis, berhitung, itu saja yang kita lakukan.
Karena sebagian masyarakat di Desa Kinibibi ini adalah warga pengungsi ex Timor Timur pada tahun 99.
Yang datang dari sana, yang tidak punya apa-apa.
Mungkin di sana waktu di zaman Timor Timur tidak pernah sekolah juga, tidak mengenyam pendidikan sama sekali.
Adalah Laurindo, salah satu pengungsi ex Timor Timur yang telah menetap puluhan tahun di Kabupaten Belu.
Begitu menjejak tanah air, ia hanya memastikan dirinya berikut seluruh anggota keluarganya aman.
Tanpa memiliki kemampuan mengenal huruf bahkan membaca sama sekali.
Ketika Kresna hadir sebagai bayangkara pembina keamanan di desanya.
Dan mengajak untuk bergabung dalam komunitas buta aksara, Laurindo tak menunggu lama untuk bergabung.
Perubahan itu saya rasa bagi saya itu ya agak aman sedikit.
Aman maksudnya ya saya bisa hitung, bisa kenal angka dan huruf.
Saya mau menjual sesuatu atau saya mau pelihara sesuatu kan saya punya ada perhitungan sedikit untuk.
Supaya tidak begitu rugi kan saya harus ya punya perhitungan.
Naik kelas 1, kelas 2, kelas 3.
3 tahun setelah Kresna berupaya menghapus buta aksara dan membangun budaya membaca.
Kini hasilnya mulai terlihat.
Sebagian besar warga yang ia ajar kini sudah memasuki jenjang berikutnya.
Yakni sekolah kejar paket.
Ya, Kresna berharap mereka bisa memiliki ijazah sebagai tanda tamat belajar.
Sekaligus agar dapat digunakan dalam mengurus kebutuhan administrasi lain.
Gaya mengajar yang santai, sesekali diselipkan candaan.
Membuat seluruh siswa merasa nyaman.
Antusiasme yang tinggi terbukti dari kelasnya yang selalu penuh.
Hingga harus ada yang berdiri.
Namun demikian, sedapat mungkin Kresna memberikan perhatian.
Kepada semua warga yang datang.
Di Rumah Merah Putih.
Kresna mengajar materi setingkat pendidikan kejar paket A, B maupun C.
Seperti Mariana Maya.
Ibu tiga orang anak yang bergabung dalam sekolah kejar paket yang diselenggarakan oleh Kresna.
Kesehariannya sebagai ibu rumah tangga.
Tak berarti menjauhkan keinginannya untuk dapat bersekolah menuntut ilmu.
Karena orang tua tidak mampu lagi.
Masa putus sekolah di SMP kelas 2.
Saya mau ikut paket B untuk ambil ijazah kembali.
Ijazahnya nanti akan dipakai untuk apa?
Siapa tahu nanti ada ini bantuan mau pakai apa-apa kita.
Mariana tak hanya senang dapat meneruskan pendidikan yang sempat terputus.
Ilmu yang didapatnya di kelas Rumah Merah Putih juga membawa manfaat.
Mariana dapat menularkan ilmu ke anak-anaknya dengan cara sederhana.
Seperti membantu mengerjakan tugas sekolah.
Bagi Mariana, kembali mengenal bangku sekolah merupakan sebuah berkah.
Ya, begitu besar makna kehadiran Kresna.
Selain mengajar baca tulis dan sekolah kesetaraan paket.
Kresna juga begitu hangat dengan warganya.
Tak serta-merta karena tugas anggota Polri menjaga keamanan di tingkat desa.
Kresna selalu berupaya menjadikan warga sebagai sahabat dan saudara.
kresna juga berpikir bahwa dia akan menjadi seorang yang baik

Dari sana dia juga ini sering ini kunjungi kami.
Ada kami sakit, dikasih obat.
Yang tidak kurang makanan juga dikasih dari tetangga sana.
Sekarang kami dengan Pak Babin ini berubah karena kami mau sekolah paket.
Dia kunjung kami, ada apa-apa dia kasih tahu kami.
Berkat kiprahnya membesarkan budaya literasi di Desa Kenebibi,
Kresna juga berhasil memperoleh beberapa penghargaan.
Salah satu prestasi tertingginya ialah juara kedua polisi teladan tingkat nasional.
Yang penghargaannya diberikan langsung oleh mantan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Meski demikian, bukan penghargaan yang Kresna cari.
Melainkan melihat bagaimana warga desa binaan menjadi mandiri dan merdeka lewat kemampuan membaca.
Jadi kalau menurut saya memang pendidikan itu penting.
Bagaimana kita mengajarkan mereka, bukan hanya mengajarkan mereka membaca, menulis.
Bagaimana cara kita mengumpulkan mereka?
Mengumpulkan mereka, kita kasih.
Kita kasih belajar mereka cara membaca, menulis, selain itu juga kita menghimbau.
Sebagai anggota polisi, pasti di balik belajar kita juga menghimbau mereka.
Untuk menjaga Siskamtibmas yang ada di wilayah Desa Kedibibi ini.
Abraham dan Kresna merasa beruntung atas dukungan dari banyak pihak.
Selain bantuan buku dari komunitas baca di Kupang,
Mereka juga secara langsung mendapat dukungan penuh dari instansi tempat mereka bekerja.
Ya, keberadaan Rumah Merah Putih dengan keterbatasan menjadi sebuah simbol.
Bahwa menuju masyarakat berdaya membutuhkan proses.
Tak hanya kemauan yang dibutuhkan, namun juga fasilitas yang menunjang.
Salah satu faktor itu juga karena memang mereka adalah.
Warga ex Timur Timur yang datang mengungsi tahun 99 ke sini.
Jadi dari mereka itu biasa timbul pembicaraan mereka itu.
Kami datang karena merah putih.
Jadi kami mati juga dengan merah putih.
Itu yang akhirnya saya, ah, sudahlah, dikasih nama Rumah Merah Putih.
Satunya juga untuk menumbuhkan nasionalisme itu.
Ya, mendapati tingkat buta aksara yang relatif tergolong.
Tinggi di Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur ini.
Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Belu mendukung penuh lahirnya sosok-sosok.
Yang mau berkiprah dalam membangkitkan gerakan pemberantasan buta aksara tersebut.
Memang di NTT ini gerakan literasi itu masih dilakukan masih belum masif dan masih sporadis.
Kita lihat bahwa di NTT mungkin hanya ada beberapa kabupaten yang gerakan literasinya sudah cukup masif dan terorganisir dengan baik.
Kita sebagai pemerintah daerah menyatakan apresiasi, mendukung.
Dan ke depan kita punya niat untuk mencoba melakukan gerakan literasi itu lebih masif dan terorganisir khususnya di Kabupaten Belu. Pak.